Turunnya harga minyak mentah dunia yang terjadi sejak pertengahan 2000.
Telah berdampak terhadap kegiatan industri hulu minyak dan gas tanah air.
Sebagian besar perusahaan migas melakukan efisiensi, termasuk dalam hal investasi.
Catatan SKK Migas, nilai investasi dalam 4 tahun terakhir terus merosot.
Pada 2016 misalnya, bahkan investasi tidak sampai 100 juta US dollar, terendah dalam 5 tahun terakhir.
Seperti apa sebenarnya masa depan perminyakan Indonesia di tengah masih bergejolaknya harga minyak dunia?
Berikut data migas, primadona yang kian hilang pesona kami hadirkan.
Kita akan lihat terlebih dahulu seperti apa sebenarnya primadona yang sudah semakin hilang pesonanya ini.
Kalau kita berbicara mengenai peta wilayah cadangan minyak Indonesia.
Anda bisa melihat sendiri bagaimana Sumatera bagian utara dan barat masih memiliki banyak sekali cadangan.
Ini merupakan 70 basin di antaranya atau cekungan yang mengandung minyak.
Termasuk juga di Laut Jawa dan kemudian di Kalimantan.
Tidak terkecuali Sulawesi dan juga ada di perairan Maluku seperti itu dan Natuna.
Ini merupakan wilayah-wilayah yang memiliki cadangan minyak yang berpotensi mencapai 7,1 miliar barrel seperti itu.
Dan di wilayah ini sendiri sebenarnya belum benar-benar terjamah.
Kenapa? Berikut kami hadirkan sejumlah datanya.
Kenapa sebenarnya wilayah-wilayah yang masih memiliki potensi cadangan yang cukup tinggi ini kurang terjamah oleh para investor?
Eksplorasi cadangan memang berkurang kalau kita perhatikan seperti apa wilayah kerjanya.
Pada tahun 2012 setidaknya ada 233 wilayah kerja.
Kemudian pada 2016 ternyata wilayah kerjanya justru terus menurun bahkan lebih dari 50%.
Hanya ada 199 wilayah kerja.
Dari 199 wilayah kerja ini setidaknya yang aktif hanya mencapai 110 wilayah kerja.
Sementara yang lainnya proses terminasi ini merupakan perpindahan dari kontraktor sebelumnya.
Yang sudah habis masa kontrak ini akan beralih.
Kalau kita melihat saja data di sini bagaimana.
Wilayah kerjanya ini merupakan data dari SKK Migas Kementerian ESDM bahwa terus menurun.
233 sempat naik sedikit, tapi kemudian puncaknya pada tahun 2016 justru sektor minyak ini terus minim investasi.
Hanya 199 wilayah kerja.
Sejumlah faktor memang menjadi penyebab kalau kita perhatikan bagaimana sebenarnya penurunan harga minyak dunia.
Yang menjadi faktor utama.
Kenapa sebenarnya investasi untuk eksplorasi minyak ini terus berkurang?
Kita perhatikan juga bagaimana sebenarnya.
Ini sektor gas sebenarnya.
Sektor gas juga kalau kita perhatikan dan minyak, cadangan minyak bumi diperhatikan dari sampai 2006.
Justru berkurang hanya mencapai 3,3 miliar barrel saja.
Sementara gas itu kalau kita perhatikan memang cukup masih berada dalam fase yang stabil seperti itu.
Mencapai 101 tera standar kubik feet.
Ini tera standar cubic feet ini artinya memang masih berada dalam.
Ee.
Jumlah yang cukup baik sebenarnya dari Indonesia, walaupun kita melihat bagaimana investasinya terus berkurang.
Kenapa sebenarnya penyebabnya? Kalau kita perhatikan dari tahun 2012 sektor migas ini terus decline.
Dalam wilayah eksplorasi cadangan minyaknya, begitu juga dengan cadangan gas.
Dari walaupun tidak berkurang cukup banyak seperti itu, tapi sebenarnya ini cukup menjadi alert sebenarnya.
Bagaimana seharusnya pemerintah melakukan cara yang lebih baik lagi walaupun memang sejumlah
sejumlah mekanisme sudah dilakukan
sejumlah mekanisme sudah dilakukan
Seperti perubahan dari cost production sharing menjadi gross split juga dilakukan.
Tapi sepertinya ini masih menuai sejumlah kontroversi bagi kalangan kontraktor migas dan juga di negara Indonesia maksudnya.
Kita akan lihat lagi seperti apa sebenarnya investasi eksplorasi yang lesu ini.
Kita akan perhatikan bahwa pada tahun 2012 ini nilai investasinya mencapai 1,3 miliar US dollar.
Kemudian sempat naik sedikit pada tahun 2013, tapi kemudian jumlahnya turun.
Ini mencapai 0,1 seperti yang saya sebutkan tadi, hanya sekitar 100 juta US dollar saja.
Ini merupakan penurunan yang cukup dominan.
Ini sebenarnya investasi eksplorasi ini terkait dengan mekanisme kontrak.
Kalau kita perhatikan bagaimana sebenarnya investasi dalam hal ini dilakukan oleh pemerintah sebelumnya itu.
Dana yang harus dikeluarkan oleh para kontraktor.
Dana yang harus dikeluarkan untuk kontraktor itu untuk memproduksi setiap ladang minyak itu cukup tinggi.
Sehingga akhirnya muncul mekanisme baru, yaitu mekanisme growth split yang akan menggantikan PSC ini.
Karena memang pemerintah sendiri melihat ini tidak terlalu sesuai dengan sistem pertambangan yang ada di tanah air.
Harapannya sih untuk kembali meningkatkan investasi di sektor migas.
Dan kalau kita perhatikan kenapa sebenarnya investasi ini menjadi lesu.
Yang pertama tentu saja.
Ini merupakan penurunan harga minyak.
Selanjutnya ialah penurunan produksi dalam 15 tahun terakhir.
Ini yang menyebabkan kenapa returnnya rendah.
Dan akhirnya sepertinya perusahaan tidak terlalu berambisi untuk melakukan eksplorasi-eksplorasi pada ladang minyak yang baru.
sementara selanjutnya juga ada kendala dari perpengaruhan
Dari perpanjangan wilayah kerja.
Ini pastilah urusan birokrasi dan juga bagaimana akhirnya pembebasan lahan itu juga menjadi kendala.
Selanjutnya ialah rasio penggantian cadangan dan eksplorasi yang rendah.
Sehingga skema growth split itu sendiri dimunculkan tujuannya ialah untuk bagaimana menggairahkan kembali sebenarnya sektor migas di Indonesia.
Namun seperti apa sebenarnya nanti industri migas Indonesia, kita harus melihat terlebih dahulu.
Seperti apa sebenarnya? Apakah ini benar-benar terserap dengan baik oleh para kontraktor minyak dan juga diakomodir oleh para pemerintah?